Kalau si Ineke serius sama gue, dia kagak perlu kerja.
Nafkahnya gue yang jamin.
Rod, kalau si Citra serius sama gua langsung ajak ke Mekah pergi haji.
Lo pikir pergi aja murah.
Maaf Beh, anu ada Pak Haji Murad di depan.
Udah suruh masuk.
Pak Haji, kata Babe suruh masuk aja.
Iya, gue udah denger.
Kalau ngocok telur pelan pelan.
Kalau ngocok telur halus.
Udah mulai ya?
Kalau lamaran kerjanya diterima, berarti biro jasanya tutup dong.
Enggak, masih ada.
Cuma kalau saya terima kerja, biro jasa bisa jadi sampingan saya, Bang Ojak.
Punya temen yang bisa gade BPKB kagak ya?
Bang Ojak perlu?
Nanti ya, saya bantu urus.
Kalau urusan panggilan kerja ini udah selesai.
Makasih, Bang Harun.
Im, SPG apaan sih?
aku mau nanya apaan
udah mau nanya apaan
Masa SPG aja lo kagak tahu?
Kalau gua ketemu si Citra sama Ineke, gua tanyain dah tuh SPG itu apaan.
Pur, kamu kepikiran gak, Pur, cara buat bantu ojak?
Kalau sejujurnya gue mikirin diri sendiri aja masih susah, Tis.
Apalagi mikirin orang lain.
Pur, kamu punya uang nggak?
Kita saweran aja, Pur.
Makasih ya, Bang Arun.
Im, kalau si Ineke serius sama gue, dia kagak perlu kerja.
Nafkahnya gue yang jamin.
Rod, kalau si Citra serius sama gua langsung ajak ke Mekah pergi haji.
Ya iyalah, masa kagak, rugi dong gua.
Lo pikir pergi aja murah.
Jak, saya sama Pur punya rencana. Rencana apaan?
Sama
ini bareng ayam gue lah yang pas teman teman gue pikir sama dia
Keadaan lo berdua kan sama sama.
Nggak dirawat di rumah sakit.
Cuma butuh buat sehari hari aja.
Terus kalau pur malah lebih enteng, Jak.
Kan dia belum punya istri.
Ineke sama Citra ngontraknya bulanan.
Kalau lu demen sama Citra.
Mestinya si Ineke sama Cita kasih gratis, nggak usah bayar.
Rod, gua kan demennya cuma sama Citra.
Masa kudu gratis dua-duanya?
Lat, lu kan demen sama isi Ineke.
Gimana kalau si Citra gua gratisin, nah si Ineke lo yang bayarin?
Ntar kalau dia udah jadi bini gua.
Aja bohong.
Halo, assalamualaikum, Pak.
Udah mau sampai terminal.
Entis jemput sekarang.
Saya mesti jemput bapak saya, Pur, ke terminal.
Kamu antar penumpangnya dulu atuh.
Siap, siap, siap.
bricu jangan habis
iya nih sepi
Emang kenapa muka gua?
Muka lo kagak enak dilihat.
Kayak muka lu enak dilihat aja.
Biar muka lo enak dilihat.
Dapat bagian, Det.
Sekali-sekali kita makan enak.
Ini baru enak.
Rasa kelapanya kayak asli.
Bagi gua dong.
Kelihatan dari mana?
Cari muka situ yang semrawut.
Gue niatnya mau ganti dagangan.
Gue juga belum tahu mau dagang apaan.
Gue kepikiran dagang cendol nih.
Kita kan bertiga dagang makanan.
Belum ada yang dagang minuman.
Ya udah, mulai aja.
Tapi masalahnya gue gak punya modal buat beli gerobak cendol sama perabotannya.

itu mas base
mas base ya
mas sudah ada